Dan kita awali CNN Indonesia Today kali ini dari banjir bandang di Garut, Jawa Barat.
Di mana jumlah korban tewas akibat banjir bandang ini bertambah menjadi 21 orang.
Dan dua orang di antara jenazah yang ditemukan belum berhasil diidentifikasi petugas.
Jumlah korban tewas banjir bandang Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat terus bertambah.
Berdasarkan data dari Kodim 0611 Garut, total korban tewas yang sudah ditemukan mencapai 21 orang hingga Rabu malam.
Dua orang di antaranya belum diketahui identitasnya.
Sementara itu data terbaru, korban yang belum ditemukan berjumlah 16 orang, terdiri dari 8 laki-laki dan 8 perempuan.
Proses pencarian dihentikan sementara menyusul kondisi lokasi yang mulai gelap.
Petugas TNI difokuskan untuk membantu evakuasi, bantuan makanan, dan pangan untuk korban banjir bandang.
Selain bahan makanan siap jadi, beras, sepatu hingga pakaian disediakan untuk korban banjir bandang.
Di bantaran Sungai Cimanuk rusak parah setelah banjir bandang menerjang Kecamatan Tarogong Kidul,
Dan segera kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama untuk mengetahui kondisi terkini di Garut, Jawa Barat.
Ya, selamat pagi Albi. Albi, apakah hari ini proses pencarian dan juga masih dilakukan di sekitar kawasan banjir bandang di Garut, Jawa Barat ini?
Ya, selamat pagi Alfian dan juga Lady.
Terkait dengan masa tanggap darurat selama 7 hari ke depan yang dilakukan oleh Satgas.
Bencana yang terjadi akibat adanya banjir bandang di Kabupaten Garut sampai saat ini memang masih terus dilakukan.
Dan dari 7 kecamatan yang terdampak dari banjir bandang yang terjadi, salah satunya di kawasan perkotaan di Kabupaten Garut ini.
Di mana saat ini saya berada, Alfian dan juga Lady, masih tampak beberapa sisa material lumpur terlihat di sini.
Di mana sebelumnya jalanan yang ada di sebelah saya ini tertutup oleh lumpur, tetapi kemarin sejumlah warga yang dibantu oleh pasukan TNI, Polri, dan juga relawan lainnya.
Membersihkan jalan ini agar bisa dilalui oleh kendaraan.
Hari ini sejumlah aktivitas warga juga sudah mulai terlihat.
Ada yang berlalu lalang, ada juga yang membersihkan rumah-rumah mereka di tepian jalan.
Dan Alfian juga Lady, bisa dilihat di sebelah sana ada sejumlah kendaraan yang terdampak oleh banjir bandang yang terjadi pada hari Selasa malam lalu.
Dan kendaraan-kendaraan tersebut terlihat cukup rusak dan juga tertutupi oleh material-material lumpur yang sampai saat ini belum dibersihkan oleh pemiliknya.
Dan sementara saat ini.
Proses evakuasi untuk korban-korban yang mengungsi masih dipusatkan ke dua titik, yaitu di Kodim dan juga di Korem yang ada di Kabupaten Garut.
Alfian dan juga Lady.
Sementara itu Albi, bagaimana dengan 16 orang yang hilang ini? Apa kendalanya sejauh ini sehingga masih sulit untuk mencari ke-16 korban tersebut?
Ya, Lidi, terkait pencarian korban yang masih dinyatakan hilang, informasi terakhir memang yang saya dapatkan saat ini berjumlah 12 orang yang hilang dan 23 lainnya dinyatakan meninggal dunia.
Dengan kesulitan ataupun kendala yang dihadapi oleh tim pencari adalah medan yang cukup sulit.
Karena dari 7 kecamatan yang ada, ini banyak sekali orang yang dinyatakan hilang dan dimungkinkan terseret sampai beberapa kilometer.
Sehingga hal inilah yang menyulitkan petugas untuk melakukan pencarian.
Dan untuk fokus pencarian sendiri memang akan dilakukan di sejumlah kecamatan yang terdampak cukup parah.
Salah satunya di kota Garutnya sendiri, lalu ada Kecamatan Tarogong Kaler dan juga Tarogong Kidul.
Dan nanti proses pencarian akan difokuskan.
Di bantaran Sungai Cimanuk yang pada saat banjir bandang terjadi ini meluap.
Karena diprediksi sejumlah korban yang meninggal dunia ataupun hilang ada di sekitar lumpur-lumpur yang memang menumpuk di sekitar aliran Sungai Cimanuk ini.
Ya Albi, dari informasi sebelumnya banyak warga yang masih mengungsi di beberapa rumah warga yang tidak terdampak oleh banjir.
Namun apakah sekarang warga sudah terkonsentrasi pada suatu titik untuk di mana mereka dievakuasi?
Serta bantuan apa yang mereka butuhkan pada saat ini?
Ya, Alfian, terkait dengan warga yang mengungsi, memang informasinya masih ada beberapa warga yang menginap ataupun menumpang ke tempat sanak saudara mereka.
Ada juga beberapa rumah warga yang dinyatakan aman.
Dan beberapa posko pengungsian juga sudah disiapkan seperti Kodim dan juga Korem.
Di mana di tempat tersebut selain ada tenda-tenda darurat dan juga dapur umum, masyarakat juga dihimbau untuk bisa menuju ke lokasi tersebut.
Karena untuk dilakukannya kemudahan dalam pendataan warga.
Karena memang tempat yang cukup luas terdampak, ini akan menyulitkan petugas untuk melakukan pendataan kembali warga-warga mana saja yang memang membutuhkan bantuan dan juga membutuhkan fasilitas kesehatan.
Dan untuk fasilitas ataupun hal-hal yang dibutuhkan oleh warga, antara lain adalah makanan, obat-obatan, dan juga alat kesehatan.
Karena salah satu rumah sakit umum daerah di sini, yaitu Rumah Sakit Umum Dr. Slamet juga terdampak banjir bandang cukup parah.
Sehingga mengakibatkan kerugian hingga 19 miliar rupiah ditaksir.
Dan itu menyebabkan sejumlah alat kesehatan dan juga obat-obatan yang ada di rumah sakit tersebut tidak dapat digunakan.
Sehingga beberapa di antara pasien-pasien ataupun korban harus dievakuasi ke rumah sakit Guntur.
Yang mana ini merupakan milik dari TNI Angkatan Darat yang ada di Kabupaten Garut.
Alfian dan juga Lady.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Albi Pratama melaporkan langsung dari Garut, Jawa Barat.